Meningkatnya jumlah kendaraan bermotor, terutama kendaraan pribadi,
Kian menambah kemacetan di ibu kota.
Salah satu solusi yang kini diupayakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengatasi kemacetan adalah pengembangan sarana transportasi publik.
Skala besar yang terhubung satu sama lain.
Akibatnya, kemacetan pun semakin parah.
Kondisi ini memaksa pemerintah Provinsi DKI menerapkan solusi nyata.
Jika tidak ingin lalu lintas di ibu kota berhenti bergerak.
Pembangunan sistem transportasi publik skala besar dipilih.
Proyek konstruksi pembangunan angkutan masal cepat MRT dan kereta ringan cepat LRT.
Tantangannya, bisakah proyek baru ini terintegrasi tepat dengan jaringan transportasi?
Yang sudah ada seperti bus Transjakarta dan kereta komuter.
Butuh upaya ekstra mewujudkan transportasi massal yang terintegrasi.
Ketersediaan dana, alih fungsi lahan, dan ketersinggungan antar angkutan umum adalah tantangannya.
Pembangunan konstruksi sejauh ini masih belum menunjukkan kepastian integrasi.
Pembangunan yang berlangsung juga turut menyumbang kemacetan.
Jika integrasi antar jaringan transportasi massal tak bisa diwujudkan menyeluruh,
Akan muncul masalah baru.
Penumpukan penumpang kembali terjadi.
Sehingga mobilitas penumpang terhambat dan produktivitas warga dalam beraktivitas tak bisa dicapai optimal.